Di Kecamatan Pakusari, Jember, Jawa Timur, Kamis siang, silih berganti.

Presiden Joko Widodo, Menteri Pendidikan, Gubernur Jawa Timur, dan Bupati.
Jember. Petisi ini berisi permohonan agar diberi izin menggelar pembelajaran tatap muka. Pembelajaran secara daring.
Selama pandemi COVID-19 dinilai membuat beberapa siswa.
Siswa mengundurkan diri atau putus sekolah dengan alasan menikah dan bekerja.
Memasuki masa pelajaran tatap muka terbatas.
Sebuah sekolah menengah pertama di Surabaya, Jawa Timur, Kamis siang.
Menggunakan kamera untuk kelancaran kegiatan belajar mengajar secara hybrid.
Atau perpaduan pembelajaran luring dan daring.
Dalam pembelajaran ini, dipersiapkan 4 peralatan.
Pertama, kamera khusus menghadap papan tulis.
Kedua, kamera yang bisa mengikuti pergerakan guru.
Ketiga, mic dan speaker yang bisa memfasilitasi interaksi komunikasi.
Di kelas dan di rumah.
Keempat, LCD monitor dan proyektor yang bisa menampilkan video siswa di rumah.
Kelebihannya apa itu siswa mengikuti pembelajaran di sekolah.
Tapi di rumah langsung ikut mengikuti bisa.
Ada satu kamera yang selalu mengikuti guru.
Sehingga anak yang di rumah itu tahu gurunya, oh aku memang betul-betul diajar.
bersama dengan teman teman yang ada di kelas

Kelas itu.
Para pengawas SMP akan memberikan penilaian pada seluruh proses pembelajaran.
Dari datang hingga pulang dan akan dilaporkan langsung ke Dinas Kota Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.